Provinsi Jawa Barat terpilih menjadi tuan rumah penyelenggaraan The 11th East Asia Local and Regional Government Congress.
Pertemuan yang berlangsung di Bandung pada 23 hingga 25 November 2022 ini bertujuan membangun dan meningkatkan persahabatan dan kerjasama antar pemerintah daerah di negara Asia Timur dan Asia Tenggara dalam rangka pemulihan ekonomi.

pertemuan yang berlangsung di bandung pada dua puluh tiga hingga dua puluh lima november dua ribu dua puluh dua ini bertujuan membangun dan meningkatkan persahabatan dan kerjasama antar pemerintah daerah di negara asia timur dan asia tenggara dalam rangka pemulihan ekonomi
pertemuan yang berlangsung di bandung pada dua puluh tiga hingga dua puluh lima november dua ribu dua puluh dua ini bertujuan membangun dan meningkatkan persahabatan dan kerjasama antar pemerintah daerah di negara asia timur dan asia tenggara dalam rangka pemulihan ekonomi
Kebencanaan, kita ingin berbagi ilmu, khususnya dari Provinsi Shizuoka, Jepang, akan memberikan asistensi bagaimana membangun perkotaan, bangunan yang lebih tahan dan tanggap terhadap bencana. Kongres tahun ini turut didukung Kementerian Pariwisata dan Ekonomi Kreatif, mengingat sektor pariwisata menjadi salah satu bahasan utama dalam upaya membangkitkan ekonomi.
pertemuan yang berlangsung di bandung pada dua puluh tiga hingga dua puluh lima november dua ribu dua puluh dua ini bertujuan membangun dan meningkatkan persahabatan dan kerjasama antar pemerintah daerah di negara asia timur dan asia tenggara dalam rangka pemulihan ekonomi
pertemuan yang berlangsung di bandung pada dua puluh tiga hingga dua puluh lima november dua ribu dua puluh dua ini bertujuan membangun dan meningkatkan persahabatan dan kerjasama antar pemerintah daerah di negara asia timur dan asia tenggara dalam rangka pemulihan ekonomi